Wacana partai politik yang dibiayai oleh negara memunculkan polemik baru.
Pro kontra yang bergulir bermuara pada mengurangi korupsi politik yang marak terjadi.
Lalu, apakah ada jaminan lenyapnya korupsi jika partai politik dibiayai?
Tapi logikanya sih ya, sikap anti korupsi seharusnya menjadi landasan etika para pelaku politik.
Kami akan mengulasnya secara lebih mendalam bersama dengan tiga narasumber saya pada malam hari ini.
Ada Bang Hermawi Taslim dari yang merupakan Wasekjen Partai Nasdem.
Kemudian ada Mas Sodik Mujahid yang merupakan Ketua DPP Partai Gerindra.
Selamat malam, Mas.
Serta Mbak Alma Syafrina yang merupakan peneliti Divisi Korupsi Politik dari ICW.
Selamat malam semuanya.
Langsung saja sebenarnya ini kan sudah ada dua pihak yang menjadi suara dari masing-masing kubu.
Baik yang pro maupun kontra ya, baik dari Bang Taslim maupun juga Mas Sodik.
Saya mau tanya dulu nih, sebenarnya untuk partai atau parpol masing-masing.
Kenapa pro dan kenapa kontra terkait dengan dana parpol?
Mungkin Bang Taslim dulu.
Ya, jadi begini.
Salah satu fungsi utama partai politik itu kan mengartikulasikan aspirasi masyarakat.
Untuk bisa mengartikulasikan aspirasi masyarakat, dia harus seindependen mungkin.
Kalau partai politik dibiayai oleh negara, saya nggak bisa membayangkan seperti apa partai politik.
Jangan-jangan partai politik itu seperti departemen sosial, jadi tukang cap.
Jadi bagi kita dalam politik modern juga.
Semakin sedikit bantuan diterima oleh partai politik.
Semakin independen dan semakin kritis dan semakin artikulatif dia terhadap aspirasi masyarakat.
Bahwa partai politik dibantu oleh pemerintah, iya, tapi harus proporsional.
Karena yang diurus pemerintah bukan cuma partai politik.
Bagaimana dengan ribuan ormas?
Kalau partai politik dibiayai oleh pemerintah.
Terus bagaimana cara menghitung?
Kan tiap partai beda-beda.
Jadi poin Nasdem adalah
Dibantu oleh pemerintah, bukan dibiayai.
Mengurus partai politik itu perlu modal.
Masa dibiayai pemerintah semua?
Mengurus partai politik, yang mengurus partai politik.
Orang yang mengurus politik, politik itu kan mengurus kepentingan umum.
Artinya orang-orang yang berkecimpung di dunia politik.
Urusan-urusan pribadinya sudah selesai.
Urusan kontrak rumah sudah selesai.
Urusan uang sekolah anak sudah selesai.
Dia mengurus kepentingan umum saatnya dia ikut menentukan haluan negara.
Oleh karena itu dia harus independen.
Tapi kalau kita berpikir.
Orang masuk partai politik untuk dapat uang, untuk cari kerja.
Nah, itu lain lagi. Oke.
Saya tahan dulu, saya harus ke Mas Sodik.
Sebagai pihak atau parpol yang mendukung adanya dana parpol dibiayai oleh negara.
Kalau tadi suara dari kontra.
Kalau menurut Mas Sodik sendiri kenapa ini pro adanya dana parpol?
Ya, negara itu mengelola semua.
Ada pendidikan, ada politik, ada ekonomi.
Itu adalah pilar-pilar bangsa.
Dan politik adalah salah satu pilar bangsa.
Pendidikan, pemerintah juga mengeluarkan dana untuk pendidikan.
Contoh dana BOS.
Dana BOS itu seorang siswa SD 800 ribu.
Itu hanya sekedar pendidikan loh.
Tapi ini adalah politik pilar bangsa.
Sekarang partai banyak dikritik oleh masyarakat.
Kenapa? Karena partai tidak mendidik kader dengan baik.
Tidak merekrut dengan baik, ya kan?
Hanya ribut. Kenapa?
Karena dananya terbatas.
Lebih baik tergantung kepada negara partai itu.
Daripada bergantung kepada bos-bos yang punya uang di partai.
Itu lebih parah lagi ya nggak?
Nah, itulah maka kita perlu dana itu.
Tapi ada tiga syarat kan kata pengamat.
Satu adalah profesionalismenya.
Yang kedua jaminan undang-undangnya, ya kan?
Bukannya soal korupsi loh.
Tapi yang tadi merekrut, melatih, mensosialisasikan, membangun jaringan.
Dengan apa? Dengan partai.
Sebagai apa? Sebagai politik.
Politik apa? Politik adalah pilar negara, pilar demokrasi.
Sebelum saya ke Mbak Alma, saya mau tanya dulu mengenai poin dari mengenai transparansi tadi ya Mas Sodik ya.
Kalau misalnya memang harus ada sebuah ketentuan, bukan memang harus ada.
Adanya ketentuan transparansi publik ini sebenarnya efeknya sendiri khususnya untuk Partai Gerindra.
Bagus. Sebagai contoh Gerindra loh.
Yakin bisa transparansi seperti itu? Mendapatkan reputasi, mendapat sertifikat sebagai partai politik yang paling terbuka dari masyarakat transparansi internasional, ya enggak?
Itu yang harus dikompensasikan, bukan hanya membantu, tapi dibantu dengan pengawasan.
Kata siapa Zuhro pengawasan.
Oke, tapi sebenarnya kebutuhan negara sendiri untuk ke parpol selama ini seperti apa, Bang?
Ya, sama ini saya katakan tadi hanya berapa?
Ribu. Saya katakan tadi dana BOS saja.
Yang diminta oleh Gerindra?
Saya tidak oleh Gerindra, saya lebih juga kepada KPK.
Kata KPK ya hanya untuk membebaskan korupsi saja itu untuk DPRD provinsi 70.000 per orang.
Eh sorry, untuk kota.
Untuk provinsi 14.000, untuk pusat 10.000.
Itu KPK hanya untuk menyelamatkan diri dari korupsi-korupsi.
padahal tugas partai bukan hanya membebaskan korupsi
Bukan hanya membebaskan korupsi.

Melatih, mendiklat. Agar apa? Agar partai-partai jadi partai besar, partai profesional sesuai harapan dari masyarakat Indonesia.
Nah, Bang Taslim, nilainya layak nggak sih?
Ya, jadi begini, pemerintah membantu perlu.
Perlu. Semua karena partai itu tadi dikatakan.
Sebesar apa perlunya? Sodik.
Poin saya adalah partai ini kan partner pemerintah.
Kalau semua bantuan, semua biaya partai ditangani oleh pemerintah, di mana nanti independensinya?
Negara lah, bukan pemerintah.
Negara, negara, oke, negara, it's okay.
Yang kedua, studi apa yang dilakukan oleh KPK sampai memutuskan seperti itu?
Kalau bantuannya segini, korupsi sudah tidak ada.
Sebenarnya tugas KPK itu apa?
Yang kedua,
Apa jaminannya kalau dana partai politik diperbesar lalu korupsi tidak ada?
Yang ketangkap OTT itu orang-orang yang laporan kekayaannya miliar semua.
Korupsi atau tidak korupsi tidak tergantung kepada besar kecilnya bantuan.
Tapi tergantung pada integritas. Di situlah fungsi partai politik.
Di Partai Nasdem misalnya, semua orang yang menjadi anggota itu menandatangani partai.
Siapa pun dia, teman, siapa pun dia.
Dia akan mengundurkan diri dari jabatan apa pun apabila menjadi tersangka.
Jadi tidak menunggu kekuatan apa putusan pengadilan berkekuatan hukum tetap.
Itu fakta integritas.
Jadi sangat tergantung kepada penggodokannya dari awal.
Tapi kalau misalnya melihat dari ICW sendiri,
Apakah efektif nggak sih dana sebesar ini dikeluarkan oleh negara untuk kinerja atau kegiatannya parpol?
Pertama yang harus digarisbawahi di sini, saya sepakat dengan keduanya.
Tadi Pak Taslim sudah menggarisbawahi.
Setuju bahwa partai politik perlu diberi bantuan oleh negara, tapi angkanya, jumlahnya yang harus proporsional.
Saya juga setuju bahwa sebenarnya kan negara memberi bantuan kepada partai politik itu bukan karena soal intervensinya.
Tapi kemudian untuk membantu partai politik menjalankan fungsi-fungsinya yang sangat strategis sebenarnya untuk negara.
Oleh karena itu bantuannya harus proporsional.
Misalnya partai politik ini kan dia menjalankan pendidikan politik.
Baik ke kader maupun ke masyarakat.
Dia adalah rahim dari lahirnya pemerintahan.
Baik itu presiden, kepala daerah, apalagi anggota legislatif DPR gitu ya dan DPRD.
Itu kan dicalonkan oleh partai politik.
Jadi ada kepentingan negara, ada kepentingan publik yang kemudian diemban dan diurus oleh partai politik.
Dan kita tidak boleh menutup mata bahwa partai politik kita saat ini tengah menghadapi satu krisis pendanaan.
Pendanaan begitu ya. Idealnya.
Memang didanai oleh kadernya.
Kader dalam artian luas, bukan oleh anggota-anggota tertentu yang menyumbang dalam jumlah yang besar.
Idealnya memang didanai oleh kader dalam keanggotaan yang luas.
Tapi kan problemnya sekarang mereka krisis keanggotaan.
Kader tidak mau atau sulit begitu ya membayar iuran kepada partai politik.
Maka butuh solusi begitu ya.
Perlu jalan keluar, salah satunya adalah dengan memberikan sumbangan.
Atau bantuan dari negara kepada partai politik yang jumlahnya juga proporsional.
Nah, pertanyaannya sekarang, berapa sih sebenarnya partai politik itu membutuhkan dana?
Oke, pertanyaan itu akan kita bahas, kita gali lagi ya di segmen berikutnya Mbak Almas, Mas Sodik dan juga Bang Taslim.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya, kami masih akan kembali saat lagi.